Penyidik Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri menghadirkan 9 orang tersangka kasus ujaran kebencian bernuansa SARA dan penghasutan.
Penghasutan di Mabes Polri Kamis sore. 9 tersangka yang terdiri dari 5 pria dan 4 wanita. 4 tersangka merupakan anggota Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI, yakni Syahganda Nainggolan, Jumhur Hidayat, Anton Permana, dan Khairi Amri. Para tersangka diduga melakukan tindak pidana penghasutan dan ujaran kebencian, sehingga menyulut aksi anarkis.
Unjuk rasa penolakan Undang-Undang Cipta Kerja pada tanggal 8 Oktober lalu. Sementara itu, terkait tidak diizinkannya mantan Panglima TNI Jenderal Purnawirawan Gatot Nurmantyo serta Din Syamsuddin dan sejumlah elit kami untuk menjenguk Jumhur Hidayat dan kawan-kawan pada Kamis siang, Polri menyatakan.
Masih diperiksa sehingga tidak bisa dijenguk. Ya, itu di sana. Karena masih dalam pemeriksaan. Dan semuanya kita juga harus sama-sama saling menghargai. Bahwa penyidik juga masih bekerja, masih memeriksa dan sebagainya. Gitu ya. Ya tentunya kita tetap seperti itu. 9 orang tersangka ditangkap di Medan, Sumatera Utara dan Jakarta pada tanggal 9 hingga 13 Oktober lalu. Para tersangka akan dijerat dengan pasal 45A Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016 tentang ITE dan pasal 190 KUHP tentang penghasutan dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara. Tim Liputan CNN Indonesia.